Terima kasih Anda masih bersama kami.
Satu orang anggota DPRD Kota Malang.
Resmi ditahan Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Terkait dugaan kasus suap dalam APBD perubahan tahun 2015.
Akibatnya fungsi legislatif kini tidak berjalan.
Sementara sejumlah fraksi mengajukan pergantian antar waktu.
Untuk anggotanya yang terlibat kasus suap.
Komisi Pemberantasan Korupsi resmi menahan
Anggota DPRD Kota Malang terkait kasus dugaan suap.
Pembahasan Raperda Perubahan APBD tahun 2015.
Dari keterangan KPK, sebanyak 22 orang tersangka.
Diduga menerima fee 12,5 juta hingga 50 juta rupiah.
Dari Wali Kota Malang nonaktif Muhammad Anton.
Mereka terlibat persekongkolan untuk menyetujui.
Kepentingan eksekutif tentang penetapan rancangan APBDP tahun 2015.
Akibat penahanan ini,
Tiga agenda paripurna.
Yang sedianya dibahas pekan ini batal terlaksana.
Karena tidak memenuhi kuorum rapat.
Melihat hanya 4 anggota DPRD aktif yang tersisa.
Dengan kondisi ini, pelaksana tugas wali kota menyatakan.
Akan melakukan konsultasi dengan Kementerian Dalam Negeri.
Sesuai aturan, Kemendagri harus menerbitkan diskresi.
Untuk mengatur berlanjutnya roda pemerintahan di Kota Malang.
Saat ini saya diperintah Pak Wakil Ketua untuk mengantarkan surat ke Kemendagri, sekalian konsultasi bagaimana proses selanjutnya. Apa saja yang dikonsultasikan, Pak?
Jadi proses-proses penetapan perundang-undangan ya.
Sementara sejumlah fraksi mulai mengajukan kadernya.
Untuk melakukan pergantian waktu.
Menggantikan anggota fraksinya yang berstatus tersangka.
Untuk fraksi PDI Perjuangan,
Mulai menyerahkan 4 berkas PAW ke kantor sekretariat.

Langkah ini juga diikuti fraksi Partai Kebangkitan.

Kalendernya untuk proses pergantian waktu.
Dengan fenomena korupsi massal ini,
Membuat tingkat kepercayaan masyarakat terhadap pemerintahan semakin menurun.
Bagi masyarakat, fenomena ini merupakan desakan.
Agar masyarakat berpikir cerdas memilih pemimpin.
Untuk pemilihan umum berikutnya.
Sebenarnya ini kan membuat masyarakat sekarang.
Sedikit tingkat kepercayaan kepada anggota dewan sedikit berkurang, Mas ya.
Karena kita tahu bahwa anggota dewan itu.
Adalah wakil rakyat.
Harusnya mereka bisa mengemban amanat rakyat.
Terus terang aja juga sekarang kepercayaan kita.
Untuk anggota dewan menurun.
Tapi bagaimanapun juga kita juga optimis.
Kota Malang harus tetap kondusif dan tetap baik.
Ya kita kan ke calon-calonnya nggak begitu kenal ya.
Jadi ya kita minta yang baik, yang bisa dipercaya.
Yang amanat gitu aja.
Kasus dugaan suap Raperda Perubahan APBD Kota Malang tahun 2015.
Menyeret 41 tersangka dari legislatif dan dua tersangka dari eksekutif.
Selain legislatif, terdapat dua tersangka dari eksekutif.
Yakni Wali Kota Nonaktif Muhammad Anton.
Dan mantan Kepala Dinas Pekerjaan Umum Jarod Edi Sulistiono.